Sebenarnya aku udah gak kaget lagi sih polisi bilang kayak gitu.
Karena aku merasa aku pernah mendengar kalau misalnya Pak Chandra memang bilang remnya blong.
Cuma aku datang ke sini ingin memastikan, makanya aku bawa orang.
Tapi ternyata aku nggak tahu memang tidak boleh dicek dengan orang lain, memang harus dari orang polisi tersebut kan.
Tapi orang polisi tersebut bilang memang remnya blong.
Kamu bawa orang.
Kenapa ngelakuin ini sendirian sih?
Aku ngelakuin ini untuk nama baik aku kok.
Dari pihak kepolisian. Dari situ baru kita lihat harus dilakukan tindakan selanjutnya seperti apa.
Yang penting sekarang mudah-mudahan harapan kita ya semua bisa dicerahkan dengan akal sehat lah.
Mudah-mudahan ya, No. Tapi kalau memang itu yang terjadi.
Harusnya Elsa juga.
Nggak boleh marah sama Andin kalau Andin itu dianggap lalai atau nggak melindungi Keisha.
Gue harus telepon Ricky sekarang.
Gue mau ketemu sama lo sekarang di tempat yang gue udah tentuin.
Jadi jangan pernah datang ke rumah Nino lagi.
Keren banget sih, Sa.
Udah ngajak ketemuan aja.
Gimana kalau malam ini kita party, Sa?
Buat ngerayain lo keluar dari penjara.
Bukan buat clubbing.
Seru juga kalau dia begini.
Tapi Elsa kenapa bisa ngajak ketemuan ya?
Kok kamu bisa ada di sini?
Kamu sama mama ngapain ke sini?
Ya, aku dapat telepon dari pihak kepolisian sini.
Disuruh datang terkait soal mobil kemarin yang kecelakaan.
Mama baik-baik aja.
Duduk dong.
Mama berusaha ikhlas.
Kalau bisa ngurangin kesedihan kan nanti jalannya papa sama Keisha lebih lancar di sana.
Ini juga Elsa nggak bisa ikut, mungkin dia masih trauma kalau harus datang ke sini.
Oh iya, Elsa gak datang ya.
Selamat siang, Pak, Bu.
Jadi gimana, Pak? Ada perkembangan apa?
Dari kepolisian sudah melakukan penyelidikan.
Mengenai kasus kecelakaan yang menimpa keluarga Pak Nino.
Dan dalam penyelidikan kami menemukan bahwa mobil Pak Nino remnya blong.
tidak ada remnya
tidak ada remnya
tidak ada remnya
tidak ada remnya
Belum, Pak.
Sepengetahuan saya mobil saya nggak kenapa-napa.
Karena selalu melakukan perawatan.

mengenai rem yang karena sesuai dengan kemampuan
Yang karena sesuatu.
ataupun ada sabotase itu masih kami selidiki
ataupun ada sabotase itu masih kami selidiki

Yang pasti mobil itu kecelakaan karena remnya blong.
Dan pihak sopir tidak bisa mengendalikan keadaan.

Dia pernah bilang sama aku kalau remnya blong.
Tapi waktu itu kita juga sempat berhenti sih.
Karena macet dan sempat.

Betul, Bu. Hingga saat ini kami masih melakukan penyelidikan.
Dan untuk update hingga saat ini sesuai yang saya omongkan tadi.
Kamu mau pergi?
Nino sama Mama Chandra lagi ke kantor polisi.
Katanya polisi lagi ada berita masalah kecelakaan yang terjadi.
Terus kamu sendiri mau ke mana?
nggak aku nggak tahu
Ke mana-mana.
Tadi aku mau pergi sama Mama Chandra sama Nino juga.
Cuma nggak jadi.
Aku pun juga belum ganti baju nih.
Tadi kan mau pergi nggak jadi.
Gue jadi gak bisa ketemu Ricky.
Gue harus kabarin Ricky biar dia nggak ganggu gue lagi.
Masuk aja, aku bikinin minum ya.
Sebenarnya aku udah gak kaget lagi sih.
Karena aku merasa aku pernah mendengar kalau misalnya Pak Chandra memang bilang remnya blong.
Cuma aku datang ke sini ingin memastikan, makanya aku bawa orang.
Tapi ternyata aku nggak tahu memang tidak boleh dicek dengan orang lain.
Memang harus dari orang polisi tersebut kan.
Tapi orang polisi tersebut bilang memang remnya blong.
Kamu bawa orang.
Kenapa ngelakuin ini sendirian sih?
Aku ngelakuin ini untuk nama baik aku kok.
Karena aku gak mau dituduh sama Elsa.
Ya, tapi kan ada.
Mah, aku pulang dulu ya.
Kasihan anak-anak ditinggal.
Saya duluan.
Besok ya.
Telepon. Oh iya.
Makasih ya.
Siapa itu? Teman kamu?
Gue sengaja ganti namanya jadi Mickey Mouse.
Biar aman dan gak ditanya-tanya lagi.
Ini teman model aku yang dulu, Ma.
Dari kemarin aku chattingan sama dia.
Aku angkat sebentar ya.
Bentar ya, Ma.
Dari kepolisian sudah melakukan penyelidikan.
Mengenai kasus kecelakaan yang menimpa keluarga Pak Nino.
Dan dalam penyelidikan kami menemukan bahwa mobil Pak Nino remnya blong.
Apa yang dikatakan polisi sama seperti apa yang dikatakan Fajar.
Ternyata remnya blong.
Tapi ngeri juga ya.
Kalau ternyata remblong itu karena sabotase.
Berarti ada orang yang mensabotase adalah orang yang gak suka sama Nino.
Apa saking gak sukanya dia mau bikin Nino celaka?
Dan dia nggak tahu kalau ternyata malah Mas Nino yang selamat.
Tapi ada banyak orang lain yang jadi korbannya.
Siapa ya kira-kira orangnya?
Pasti musuh besar Nino ini.
Sampai nekat seperti ini.
Remnya gak berfungsi.
Teganya Elsa sampai nuduh aku begitu.
Udah tau Keisha juga keponakan aku.
Aku pasti akan jaga.
Aku harus bisa buktiin ke Elsa kalau aku benar-benar sudah menjaga Keisha dengan baik.
Tapi sekarang aku jenguk Catherine dulu deh.
Kemarin belum sempet jenguk.
Lebih baik aku ke sana dulu.
Pak, nanti kita ke rumah sakit sejahtera ya.
Oh.
baik baik bu